Gak bisa ziarah hari ini, nggak apa-apa.
Tapi mendoakan mami, mendoakan papi.
Itu kamu harus lakukan setiap saat.
Jangan lupa doakan mami kamu, papi kamu seusai sholat.
Nggak ke pasar belanja buat sahur?
Gak usah disebutin abis nyuci mobil siapa aja, Imas sudah tahu.
Gak usah bilang habis mandiin mobil juga Imas udah tahu.
Gak usah judes kayak gitu.
Udah dari sananya begini.
Besok mah kalau puasa.
Gak boleh judes.
Memangnya judes bisa batalin puasa?
Ya iya tuh, judes itu termasuk emosi.
Jadi judes itu bisa bikin batal.
Lebaran kita dapat cuti nggak ya?
Ya cuti Lebaran.
Bagian bersih-bersih rumah laki.
Kang Bakti sama Sudirman.
Kirani seperti biasa.
Kinanti bagian cuci.
Piring sama perabotan dapur.
Banyak banget. Teteh ngapain?
Ih, enak banget, gak adil?
Langsung berangkat deh.
Kang, nanti jam 4 saya udah pulang ya.
Ah, biasanya enggak. Itu.
Coba sekarang gimana niat sholat raweh?
Ah, Akang kayak ke anak kecil aja.
Kamu Lebaran mau pulang kampung nggak?
Pulang kalau boleh.
Kalau nggak boleh?
Masa nggak boleh?
Jangan balik nanya.
Waktu bapak masih ada mah.
Coba jawabannya sesuai pertanyaan.
Tadi pertanyaannya apa ya, Teh?
Kalau nggak boleh.
Terserah Teteh aja.
Kok terserah saya?
Maksud saya terserah Teteh aja.
Nanti kamu terawih.
Gak punya baju koko, Kang.
Kan nggak harus pakai baju koko.
Yang penting bersih.
Kalau bisa yang putih.
Jangan pakai kaos.
Yang di belakangnya ada gambar atau tulisan.
Bisa mengganggu keusuhan orang.
Yang sholat di belakang kamu.
Malah baca tulisan di kaos kamu.
Kan sarung juga belum punya, Kang.
kamu mah memang alasan aja ah
Alasan aja ah.
Teh, saya mau nanya.
Waktu bapak masih ada.
Kalau Lebaran saya suka dapat THR.
Itu bukan pertanyaan.
Kok datangnya?
Siang.
Tadi ziarah dulu ke makam orang tua saya.
Kan besok mau puasa.
Ziarah ke makam orang tua saya.
Kenapa saya nggak ziarah?
Ke makam orang tua saya.
Ziarah ke orang tua Ce Edo.
Bukan saya ikut ziarah.
Ke makam orang tua Ceu Edo.
Besok kan kita puasa.
Saya banyak salah.
Itu sudah pasti.
Saya besok mau puasa.
Kamu lagi nganter ziarah?
Ziarah ke mana, Kang?
Ke makam bapak sama ibu.
Berangkat sama siapa?
Gak ada yang berangkat. Teh.
Sama Teh Kirani ada di rumah.
Teh Kinanti lagi ke rumah Pak Bagja.
Ini saya lagi nganter Teh Kinanti.
2 hari sebelum papih kamu pergi.
Mamang sama papih kamu sempat ketemu.
Waktu itu sebetulnya puasa masih lama.
Tapi Mamang sengaja datang.
Untuk maaf-maafan sama papih kamu.
Sebelum Mamang puasa.
Waktu itu papih kamu bilang.
Ramadan tahun ini mau puasa.
Puasa pertama setelah bertahun-tahun.
Nggak pernah puasa.
Papih kamu sudah niat.
Sayang, umur papi nggak panjang.
Tapi niat papih kamu sudah sampai.
Insya Allah, papih kamu pergi dalam keadaan baik.
Dia sudah mulai sholat lagi.
Dia ingat setelah begitu lama lupa.
Dia ingat sebelum pergi.
Kepergian yang pasti nggak pernah dia rencanakan.
Kepergian yang nggak pernah dia tahu.
Bukan hanya mami kamu, papi kamu.
Kita semua juga akan pergi.
Ceu Khadijah, mami kamu.
Dan Kang Bahar.
Pergi lebih dulu.
Ini lagi nyusun menu.
Sahur sama buka puasa buat sebulan.
Gak ziarah ke makam emak sama bapak akang.
Ke makam mami sama papi.
Lebaran hari kedua.
Nggak apa. Jangan jadikan hanya menjelang puasa, menjelang Ramadan sebagai waktu yang utama.
Karena pada hakikatnya kapan pun adalah waktu yang baik untuk ziarah.
Ziarah itu untuk mengingatkan kita semua pada hari akhir bahwa jalan hidup ada batasnya.
Ziarah juga untuk mendoakan orang yang kita ziarahi.
Jadi kalau Kinanti nggak bisa ziarah hari ini, nggak apa-apa.
Tapi mendoakan mami, mendoakan papi, itu kamu harus lakukan setiap saat.
Mau ziarah ke makam emak sama bapak Akang.
Mau ketemu saudara-saudara yang masih ada.
Si Neng juga.
Kalau mau, emak juga boleh ikut.
Kok jualan di sini?
Di sini enak, teduh.
Yang beli juga banyak.
Tapi kan nggak boleh jualan di sini.
Kan nggak ada petugas.
Saya kenal Diza.
Kenal di mana?
Kenal udah lama.
Kenal gitu aja.
Kesan saya sama dia.
Dia perempuan yang baik.
Wajar aja kalau laki laki banyak yang suka.
Termasuk kamu juga.
Iya.
gak usah bayar
Teh.
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
Gak usah bayar.
gak usah bayar
gak usah bayar
Gas.
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
gak usah bayar
Saya di jembatan.

Kamu gak usah berprasangka buruk sama Diza.
Dia bukan tipe perempuan yang suka sengaja memikat laki laki.
Kamu juga jangan cemas sama Ubed.
Dia laki-laki tangguh.
Sudah terlatih dikecewakan.
Kalau cuma patah hati.
Dia bakal cepat sembuh lagi.
Niat kamu buat usaha lele.
Rencana Cecep buat jualan oleh-oleh.
Kesibukan Bohim belajar sablon.
Tapi tugas di terminal.
Gimana pun caranya.
Harus tetap jalan juga.
Besok sudah bulan puasa.
Terus sebentar lagi Lebaran.
Tugas kamu dan anak buah kamu.
Ngebantu sopir-sopir angkot.
Arahkan penumpang ke angkot, bis, atau loket karcis yang mereka cari.
Bantu orang tua sama perempuan yang bawa barang bawaan berat.
Jaga keamanan terminal.
Dari copet, jambret, dan tukang todong.
Kita bukan pemeras.
Kita punya kewajiban memberikan keuntungan.
Pada sopir-sopir dan penumpang.
Setelah itu baru kita berhak mendapat keuntungan dari mereka.
Kata Kang Bahar.
Semua harus diuntungkan.
Esi lagi bersihin kompor, Mak.
Ngabaso yuk.
Saya lagi bantuin Cesi, Mak.
Temenin Nini ngebaso yuk.
Capek nih, baru pulang sekolah.
Cuma belum mama turutin.
Jangan-jangan pergi ke tukang bakso.
Biarin aja tuh mah.
Bukan biarin aja. Kalau nyasar gimana?
Nini kan udah biasa pergi-pergian sendiri.
Nanti saya suruh anak atau cucu saya ke sini.
Nama panggilannya Esi.
Kamu jualan di mana?
Jualan di rumah?
Ada di rumah.
Aku sekarang di tempat biasa kamu jualan.
Biasanya nelpon dulu.
Kan biasanya kamu jualan.
Jualannya di sini.
Tadi lihat nih Nini beli bakso di sini?
Waktu itu pernah ke sini sama ibu.
Waktu itu pernah ke sini sama saya.
Iya, tadi di sini makan bakso, tapi udah pulang.
Tadi ibunya belum bayar.
Masa nggak percaya?
Ini nggak ada.
Astagfirullahaladzim.
Ceu Edo belum pulang.
Tadi Cek Do udah mau pulang.
Tapi pintunya dikunci.
Jadinya Ceu Edo nggak bisa keluar.
Sekarang Ceu Edo bisa keluar.
Saya udah mau pulang.
Pinjam HP Mama mau nelfon Bapak.
Kamu pakai HP si Neng?
Tadi teh emak minta bakso.
belum esy turutin
Soalnya pan tadi Esi lagi ngebersihin kompor.
Nggak taunya emaknya pergi ke tukang bakso.
Kamu nelpon Akang cuma mau ngasih tahu.
Mak pergi ke tukang bakso?
Emak tadi pergi ke tukang bakso.
Esi mah takut emak marah.
Sekarang Esi nggak tahu emak di mana.
Emak dari
Mana?
Tapi belum bayar.
Terus Esi bayar.
Abis dari tukang bakso, emak teh ke mana dulu?
Kok sampainya duluan Esi?
Belinya di mana?
Kalau bapak masih ada urusan, nggak usah buru-buru pulang.
Mama mau ke toko dulu bayar es krim.
Ini Neng disuruh Mama.
Bapak lagi OTW.
Cewek.
bapak lagi otw
Udah pulang, udah setengah jalan.
Aku nunggunya kelamaan, sampai ada yang godain.
Salah sendiri. Habisnya kamu cantik sih. Ah.
Jadinya gimana? Ketemunya nggak jadi?
Udah jauh, udah buang waktu, buang ongkos, nggak jadi.
Sama, aku juga.
Kirain gak jualannya pas udah bulan puasa.
Kamu mau nyebrang kan?
Saya juga mau nyebrang.
Kamu kurang latihan, gerakan kamu kurang halus.
Kok dia tahu saya mau nyopet?
Terus dia bilang saya kurang latihan, gerakan saya kurang halus.
Mungkin dia itu copet juga atau mantan copet.
Kamu masih ikut les?
Udah enggak, udah selesai. Tinggal ikut tes masuk perguruan tinggi.
Kalau jadi dokter terus saya sakit, kamu mau meriksa saya?
aduh jangan atur

kamu harus tetap berjaga jaga
Aduh, jangan.
Atuh.
Kamu bikin gemes aja.
Jadi pengen nyubit pipinya.
Ngajak kalau beli es krim bagi.
Bagi, biar Lini gak batuk-batuk.
Kamu juga kalau pergi ke mall.
Sama teman sekolah kamu.
Gak pernah ngajak Nini.
Nini ke mallnya sama temen-temen Neng.
Kenapa nggak sama temen-temen ini aja?
Nini rame-rame ke mall.
Tadi ke tukang baso.
Udah Esi bayar.
Ke toko udah Esi bayar.
Jangan begitu lagi.
Kamu juga bikin malu emak.
Bikin malu kenapa? Waktu SMP.
Pelajaran agama kamu.
Akang tadi baru sampai Gedung Merdeka.
Gara gara ada telepon dari kamu.
Belum sempet turun.
Udah harus berangkat lagi.
Ada apa, Mak?
Waktu masih ngedeketin.
Waktu Esi masih takut.
Karena kamu preman terminal.
Kamu ngebaik-baikinnya gimana?
Udah jadi istri.
Kamu marahin melulu.
Nanti malam yang mau ikut tarawih?
Yang mau make.
Udah mandi belum?
Kan ke masjidnya juga masih lama.
Kan Amin mandinya juga harus lama.
Amin mah bukan kotor.

Siapa yang besok mau ikut puasa?
Aku.
Nanti malam jangan lupa bangunin Amin.
Nanti nggak puasa.
Biar nggak sahur.
Puasa mah tetap aja harus.
Kalau nggak sahur, takut nggak kuat.
Berarti harus sahur.
Kamu kan tahu sendiri.
Amin kalau tidur suka kebluk.
Itu masalah Amin, bukan.
itu masalah amin bukan masalah imas
itu masalah amin bukan masalah imas

Boy.
Saya mau pulang duluan.
Mau mandi, mau keramas.
Terus nanti mau terawih.
Yang di sini siapa?
Masih ada Bohim sama yang lain.
Tapi niatnya belum bulat.
Alasannya belum beli baju koko.
Nggak punya sarung, alasan yang dicari-cari.
Gak usah, dia bukan anak-anak.
Nggak usah dipaksa.
Kita aja bener duluan.
Biar nanti Bohim ketularan.
suka cepet naik darah
Suka cepet.

Biar akang gak pernah mukul.
Kalau sering bikin kesal Akang.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.